Abang sering merenung.
Umur kita bertambah tua.
Sedangkan tanda-tanda perbaikan hubungan.
Antara Haji Sulam dan Haji Muhyiddin.
Abah kamu tidak ada sama sekali.
Kita bertambah tua.
Lalu umur kita dimakan.
Sama konflik keluarga.
Mulut gue kayak makan beling halus.

Nah, eh.
Tangan saya dimain.
Kwai, kwai.
Aduh, makan cabai rawit Mang Ojo.
Cabai dunia itu.
Bagaimana cabai neraka?
Masa gue disumpahin masuk neraka?
Nah, lu berdua berantem lulu.
Bagaimana mau masuk surga, eh?
Malaikat juga gedeg sama lo.
Pan gue pengen tobat, Lam.
Tempat orang mati.
Kalau mau tobat ke masjid sono.
bisa ampe mah lo

Ampun, ampun, ampun.
Juga cara Pak Haji memberi mereka pelajaran.
Iya, preman kudu begitu.
Tobatnya jangan didoain, kasih cabe.
Kamu gak keberatan kan abang jemput?
Kebetulan Rum udah ada yang mau jemput, Bang.
Nah, itu dia jemputannya.

Bang.
Karena sebelumnya Rum udah ada janji.
Kalau gitu Rum pamit dulu.
Si Mahmud ke warung bubur sulam tuh.
Ngapa dia ke sono?
Paling juga dia makan bubur. Adanya si Abah nih kan tukang makan.
Kagak makan bubur. Orang dia ngelamar kerja.
Mahmud ngelamar kerja jadi tukang bubur.
Iya, malahan tuh si Mahmud akrab berdua sama si Sobari, udah kayak pengki sama sapu.
Eh, ribut apa akrab?
Ya ribut akrab lah. Diam lo di situ.
Emang ada abah tuh emang kagak ada pikirannya.
Udah tahu kita ini musuhan sama si Sulam.
Eh, malahan dia mau jadi budaknya si Sulam.
Aduh, apa kata orang nanti, ya Allah.
Habis Umi sih pakai ngatain dia pengangguran.
Tapi kan Abah yang suruh dia kerja.
Tapi nyari kerjanya jangan masih sulam dong.
Bikin pamor dan gengsi Abah jatuh aja.
Mana?
Ngapain lu kasih duit sama si Tarmiji?
Aduh.
Rum, belakangan ini abang sering merenung.
Umur kita bertambah tua.
Sedangkan tanda-tanda perbaikan hubungan antara Haji Sulam dan Haji Muhyiddin abah kamu tidak ada sama sekali.
Kita bertambah tua.
Lalu umur kita dimakan sama konflik keluarga.
Iya sih, Bang.
Rum kan perempuan.
Apalagi yang gak setuju sama hubungan kita itu dari pihak keluarganya Rum.
Kalau misalnya Abah nggak setuju sama hubungan kita.
Terus siapa yang mau jadi wali nantinya kalau kita nikah?
Satu-satunya yang bisa menjadi wali kamu ya abah kamu sendiri. Tapi ada sih, Bang. Ternyata Abah itu punya adik laki-laki. Ya, tapi Rum gak mau nekat sih. Takut nyakitin hati orang tua Rum nantinya.
Gini terus. Ya, Rum juga khawatir banget sih, Bang. Karena kalau misalnya kita nggak menyegerakan hubungan ini, Rum takutnya.
Keduluan sama Bang Rahmadi.
Lewat Abah sama Umi.
Orang yang paling sabar.
Di antara kita bertiga nih.
Kok kemarin bisa sih berdebat sama
Abis itu Hajah Maimunah.
Keterlaluan, dia nyolot.
Sama emak, nggak tahu sopan.
Santun sama orang yang lebih tua.
Calon besan kita.
Waktu kita ngundang orang sekampung.
Ya, buat tasakuran.
Di restoran bubur mall.
Masya Allah, Mak.
Belum apa-apa udah.
Iya, kalau emang.
Tujuan kita buka restoran di mall.
Ini cuman buat pamer pamer.
Doang buat nunjukin.
Kalau keluarga kita lebih mampu dari keluarga.
Sulam batalin aja deh.
Mendingan Sulam batalin aja deh, Mak.
Soalnya Sulam pikir-pikir.
Emang lebih banyak mudorotnya.
Bikin usaha di mall.
Jangan sampai kita ini ketipu.
Sama urusan-urusan dunia.
Yang ujung-ujungnya kita usaha.
Akhirnya jadi kagak benar.
Tujuannya jadi ujub, jadi takabur.
Lupa diri dah.
Begitu kelihatannya.
Padahal warung lu kan.
Itu mikirin Sobari sama si Mahmud.
Kelakuannya udah tua bangke.
Masih aja pada dendam.
Ribut lu, nggak pernah akur.
Alamin, berkah. Ada orang yang mau memesan bubur besok untuk acara senam masal di kelurahan.
Pesanan bubur Master. Bayangin aja ya Allah.
Banyak itu.
Lu mesti bikin yang bagus, yang enak ya.
umi heran mbah sama orang orang disini
Umi heran, Bah, sama orang-orang di sini. Itu pada udah baik-baikan lagi ame si Rodia, ame emaknya.
Gampang bener sih ya berubahnya.
Orang udah pada tahu kalau keluarga si Sulam itu pembohong.
Tapi kenapa masih termakan juga sama omongan.
Emak masih Rodia.
Umi ini jadi rasanya belum kayak banget.
Kalau dibilang dongkol, gua sih dongkol banget, Mi.
Tapi mau gimana lagi, memang kenyataannya begitu.
Kalau terus-terusan begini nih, Bah.
Pamor Haji Muhyiddin akan pindah ke si Sulam.
Abah dengerin gak sih ngomongan Umi?
Tenang-tenang aja kelihatannya.
Habis lu, gua mau berbuat apa?
Emang kenyataannya begitu.
Dan gue juga punya utang sama si Robi.
Jadi gua nggak bisa macam-macam dong.
Iya nih, bukannya macem-macem, Mbah.
Kalau umpamanya tanah ini kita jual aja sama si Ramadi.
Kan dia mau beli tanah kita.
Kita dobelin aja harganya.
Nah, nanti kalau si Romana udah nikah sama si Ramadi.
Kan jadi milik kita juga duitnya.
Bener juga sih.
Kalau Tamadi beli tanah kita.
Duit kita tuh masih jadi milik kita.
Kalau sampai dia kagak jadi kawin sama si Romani.
Duit kita tetap aman-aman aja, Bang.